Saja tidak ada Arda Lepa dan Kedasi.
Siliwangi sudah mati di tangan kuncung hitam.
Oh, Rasim, bertahanlah.
Aku akan mengobati.
Baiklah.
Nanda Prabu mungkin sudah kembali ke Pajajaran.
Kanda tidak usah khawatir.
Lalu di mana Dinda Ambedkasi?
Kenapa tidak ada di sini?
Sementara kalian semua datang.
Apakah aku harus ceritakan masalah Ibunda Ambedkasi yang sedang menjalani hukuman?
Tapi aku khawatir jika ini akan menambah beban pada ayah.
Ayahanda? Atau Tentu saja Yunda Ambedkasi bertahan di istana untuk menjaga hal-hal yang tidak diinginkan.
Lalu kami kemari menyusul Kanda. Bukan.
masalah ibu dinda ambedkasi yang sedang menjalani hukuman
Cemas, Prabangga? Apa karena kematian sudah membayangi di
Tutup mulutmu. Guru, guru, guru tidak apa-apa. Gendari, lebih baik kita pergi dari sini. Baik, Guru. Jagadita sekarang sudah digenggam tangan.
Kalian geledah seluruh perguruan Jagadita. Baik, Ketua. Baik, Ketua. Jangan sampai lewat sejengkal pun. Temukan kita empat pasar itu. Cepat! Baik, Ketua. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum. Alhamdulillah Rabbil alamin.
Untung saja nenek segera datang. Kalau tidak, aku pasti sudah mati terbunuh, Nek. Memang.
Sudah takdirku berada di tempat pada saat dibutuhkan.
Butuhkan. Jurus yang dikeluarkan Yudhakara sangatlah kuat, Nek.
Ini semua gara-gara si kuncung hitam sialan itu.

Apa yang kalian lakukan terhadap wanita ini?
Laki-laki macam apa kalian?
Jangan ikut campur.
Atau kau cari mati?
Mati tidak perlu dicari.
Dan tak perlu dihindari.
Dia akan datang sendiri.
Bila saatnya telah tiba.
Kuperingatkan sekali lagi.
Lebih baik kau pergi.

Kekuatannya benar-benar dahsyat.
Jangan sakiti dia.
Kau
Tidak usah susah mengejar mereka.
Karena mereka pasti kembali ke Jagadita.